Halo, selamat malam. Papua masih jadi sorotan publik tanah air, termasuk ada kecurigaan penunggang gelap dalam kalut politik dan keamanan di bumi Cendrawasih beberapa waktu belakangan.
Bagaimana pula peta politik masalah Papua di dunia internasional. Selain itu kami juga akan memberikan perkembangan terbaru dari seleksi calon pimpinan KPK.
Apakah Presiden mendapat bola panas dari pansel? Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Perkembangan kasus hukum dari masalah Papua, Direktorat Kriminal Khusus Polda Papua Barat menetapkan 20 orang tersangka dalam kasus pengrusakan, penjarahan dan pembakaran yang terjadi di Kabupaten Manokwari, Sorong Kota, dan Kabupaten Fakfak dalam demo damai yang berujung anarkistis 9-21 Agustus yang lalu.
Hal ini disampaikan Kabid Humas Polda Papua Barat dalam press release di Media Center Polda Papua Barat Senin siang.
Orang tersangka di balik aksi anarkistis di Manokwari itu.
Merupakan terduga pelaku pembakaran kantor DPRPB, Kompleks X kantor Gubernur Papua Barat, Abon Gulung Hawaii Bakery, dealer Daihatsu, pembakaran bendera merah putih dan juga pelaku perusakan dan penjarahan konter HP.
Tujuh tersangka di Sorong merupakan pelaku di balik aksi perusakan Bandara Deo Sorong, pembakaran Lapas Sorong, dan pembakaran kantor DPRD Kota Sorong.
Sedangkan tiga tersangka di Fakfak adalah pelaku pembakaran Pasar Tamburuni.
Kemudian di Sorong Kota ada 7 PSK kan, dari saksi sampai JTSK sudah berjumlah untuk di Manokwari sendiri sudah.
10 yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian di Sorong Kota ada 7 TSK dan Fakfak, Polres Fakfak sudah 3 TSK.
Faktor ini masih dalam pengembangan, masih dalam penyelidikan oleh tim penyidik.
Siapa di balik ini atau memang ini murni dari TSK-TSK yang sudah.
Laksanakan pengerusakan, pembakaran, ini masih didalami.
Sementara itu di Surabaya, Jawa Timur, tersangka pengepungan asrama Papua.
Tri Susanti didampingi kuasa hukumnya memenuhi panggilan penyidik Polda Jawa Timur.
Senin siang, Tri menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus pengepungan asrama Papua di Surabaya, Jawa Timur.
siap dipiksa bu
Kemarin sakit apa, Bu?
Mbak, apakah mengajukan pra peradilan mengenai?
Dengan ini seperti apa?
Belum tahu, nanti biar.
Penasihat hukum yang.
Sejauh ini kan ada pasal tentang diskriminasi ras yang ditetapkan sebagai tersangka.
Itu tanggapannya Ibu sendiri seperti apa?
Ibu sendiri melakukan diskriminasi ras apa enggak?
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian mengaku hasil operasi intelijen menunjukkan adanya keterlibatan pihak asing.
Peristiwa kerusuhan di Papua.
Saat ini Polri sedang berkoordinasi dengan para stakeholder dan Kementerian Luar Negeri.
Untuk menyikapi keterlibatan pihak asing tersebut.
TNI Polri telah berkomitmen untuk terus menambah personel.
Yang akan diterjunkan ke wilayah Papua hingga situasi di Papua kondusif.
Lebih aman, dan saya sudah menggelar bersama Panglima.
Sudah menggelar kekuatan tambahan hampir lebih kurang 6.000 untuk Papua dan Papua Barat.
Kalau kurang akan saya tambah lagi.
Saya dengan Pak Panglima udah komitmen.
Kurang kita akan tambah lagi sampai situasi betul-betul aman.
Dan kita akan berangkat ke sana untuk jaga keamanan.
Berapa lama Pak di sana? Apakah berkantor di sana Pak?
Saya akan paling tidak mungkin 4-5 hari seminggu akan ada di situ.
Kalau tidak kurang, saya anggap kurang, saya akan tambahkan pasukan.
Dan kalau ada yang melakukan kerusuhan, kita akan tegakkan hukum kepada mereka.
Pak Tito izin Pak, yang provokator Pak.
Dari dalam atau luar negeri ya, Pak?
Iya, Pak, itu untuk provokator ada Grand.
Dari dalam atau luar negeri sih, Pak?
Penyebar hoax yang dari ada yang dari pelaku internasional juga, Pak.
Ada media internasional juga, Pak. Kelompok-kelompok ini.
Ada hubungannya dengan network di apa internasional.
Jadi kita harus menanganinya memang di dalam negeri maupun di luar negeri.
Sama kita dengan Ibu Menlu dan jaringan intelijen.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan menyebut kerusuhan di Papua tak lepas
Dari aksi provokasi yang dilakukan Ketua Persatuan Gerakan Pembebasan Papua Barat, Benny Wenda.
Wiranto juga menyatakan bahwa Benny turut aktif dalam menghasut dan menyebarkan informasi palsu soal Papua di luar negeri.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Benny sebagai tokoh yang memperjuangkan kemerdekaan Papua hingga kini masih aktif menggalang dukungan internasional dan tinggal di luar negeri.
Kalau Benny Wenda itu kan sejak dulu memang aktivitasnya sangat tinggi ya, sana kemari, keluar negeri menghasut, ya, memberikan informasi palsu, ya. Dan kita
Sudah tahu bahwa memang mereka selalu melakukan satu provokasi ke luar negeri.
Seakan-akan Indonesia nggak ngurus ya, Papua dan Papua Barat.
Seakan-akan kita menterlantarkan di sana.
Seakan-akan banyak pelanggaran HAM setiap hari.
Penyiksaan, pembunuhan.
Tetapi itu semua kan tidak benar.
Dan itu hanya dapat dilawan dengan satu informasi yang aktual, ya, yang rasional.
Mantan Kepala BIN Sutyoso berpendapat ada pihak dari dalam dan luar yang menunggangi aksi massa di Papua.
Tidak hanya memprovokasi kericuan di tanah Papua, tapi diplomasi mereka di dunia internasional juga terus dilakukan untuk menggalang dukungan terhadap referendum.
Sutiyoso juga menilai tanda-tanda.
Tangan internasional mulai bermain di Papua.
Kian terlihat belakangan.
Oleh karena itu jawab lagi komentarnya Pak Wiranto tadi kan.
Ada yang nunggangi.
Nah, itu gimana Bang Yos?
Mari kita lihat isi di dalamnya.
Di dalam di Papua sana.
Di sana itu ada namanya KNPB ya.
Itu singkatan Komite Nasional Papua Barat.
Seperti LSM lah bentuknya gitu.
Yang tujuannya adalah memerdekakan Papua.
Dia melakukan tindakan tindakan politik, propaganda dan lain sebagainya lah.
Nah, di sana juga ada tentara yang dia bangun.
Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat.
Pimpinan tertinggi namanya Goliat Tambuni.
Itu panglima tertingginya dia.
Nah, secara militer mari kita lihat coba ya.
Kekuatan militernya seberapa sih ini?
Orang jumlahnya orang itu 1.300.
Itu tersebar hampir paling tidak ada 25 kelompok.
Perlu saya hitung ya.
Dan tersebar di seluruh Papua.
Papua yang saya maksud Papua maupun Papua Barat.
Ini yang dalam negeri.
Yang di luar negeri ada lagi.
Di luar negeri itu namanya ULMWP ya. Pasti penggeraknya ini, yang menunggangi ya.
Jadi sudah bisa terima. Bahkan kemarin Jayapura.
Ini yang main kan tadi kan.
Di dalam negeri sudah saya sebut.
Di luar negeri.
Yang namanya Benny Wenda itu ada di Inggris.
Dan dia kumpulannya LSM LSM yang galak-galak di Inggris sana.
Bahkan Juni kemarin dapat award dia sebagai award perdamaian gitu.
Dari salah satu kota di Inggris.
Dan dia itu kan terus gerilya.
Ke negara-negara apa namanya.
Biji yang kecil itu untuk digalang untuk mendukung dia.
Dia terus ke PBB.
Artinya apa nih?
Ada yang main di luar.
Yang terselubung lagi.
Kan aku belum ngomong. Ya.
Tiba-tiba kok ada ribuan marinir di parkir Darwin.
Sekian lama gitu.
Dislokasi pasukan dari negara mana pun termasuk kita.
Itu ada tujuannya.
Ditaruh di situ dihadapkan kepada ancaman.
Kalau di Darwin ancamannya ke mana?
Di belakangnya Openg dia Australia.
Sebelah kanannya New Zealand, Bopeng J2.
Sebelah miring begini, Papua PNG dan sebagainya itu Sohib dia.
Ada nggak kepentingan di situ?
Dan dengan kemampuan teknologi mereka itu.
Ya, negara besar itu udah ngerti persis.
Di Papua itu ada apa saja.
Itu lagi di depan mata itu yang sudah kelihatan terbesar di dunia emas.
Ada minyak kita belum mengerti.
Jadi faktor eksternal juga sangat tercium aromanya ya Bang Yose di situ.
Kelangkaan energi global, kelangkaan ini kan orang kan itu yang dicari.
Oke, benarkah ada tangan internasional yang bermain di Papua?
Bagaimana kita membacanya?
Kita akan berdiskusi malam hari ini dengan Yang Mulia Duta Besar Makarim Wibisono.
Mantan Duta Besar Republik Indonesia untuk PBB.
Terima kasih Pak Makarim sudah datang.
Kemudian ada Mas.
Bambang Harimurti, jurnalis senior.
Mas Bambang, terima kasih sudah datang.
Yang menarik ini selain kita bicara mengenai kondisi konflik sosial.
Eskalasi keamanan yang terus meningkat gitu di Papua belakangan ini.
Ada informasi bahwa ada tangan-tangan internasional katanya yang.
Ada penumpang gelap katanya.
Ada penunggang tangan internasional yang menunggangi aksi aksi di Papua ini.
bagaimana kita membaca adanya tangan tangan internasional itu pak duta besar makarim

bagaimana kita bisa mencari penumpang yang menunggangi aksi aksi di papua ini
Informasinya ada, tapi tentu saja pejabat kita tidak mau menyebutkan siapa tangan internasionalnya.
Bagaimana mereka bekerja, tapi bagaimana Anda menerjemahkan bahasa itu ke dalam.
Sehingga publik bisa paham gitu, Pak Duta Besar.
Kita bisa melihat dengan mudah ya bahwa sekarang muncul pihak pihak yang mempertanyakan mengenai Pepera.
Ada yang pihak-pihak yang mempertanyakan apakah syah itu proses penyerahan pemerintahan dari Belanda ke.
Yuntia dan dari Yuntia ke Indonesia gitu ya.
Padahal kita sudah mengetahui ini yang bergerak di lapangan ini kan generasi generasi yang masih muda muda ya.
Tentunya ada yang memberikan feeding ya. Nah,
Padahal kalau kita lihat dengan seksama ya, isu mengenai Papua ini beda sekali dengan isu dengan East Timor. Ya.
Kalau di East Timor itu dari kelahiran Republik Indonesia memang East Timor itu bukan bagian dari wilayah Indonesia.
Karena apa? Berdasarkan prinsip hukum internasional, itu possidetis juris itu.
Wilayah Indonesia itu adalah wilayah Netherlands Indies.
Jadi sebenarnya begitu Indonesia merdeka pada tanggal memproklamasikan kemerdekaan 17 Agustus 45.
Berarti semua negara wilayah yang ada di hilir Hindis itu merajikan wilayah kita.
Nah, jadi kalau ada tuntutan mengenai referendum, mengenai apa, siapa yang menjajah?
Tidak ada yang penjajahan di sini.
Ya, karena ini adalah.
Suatu pemerintahan yang berdasarkan pemerintahan nasional ya.
Nah, jadi oleh karena itu umumnya adanya usaha usaha untuk memberikan jajak pendapat.
Ataupun kalau ada situasi pendudukan oleh pihak asing di wilayah sesuatu yang wilayah nasional.
Nah, di mana isu-isu itu atau mungkin diplomasi internasional lain yang anti Indonesia tentunya.
Anti NKRI itu bergerak di sela-sela kericuhan di Papua ini.
Begini ya, kalau kita perhatikan ya, ada beberapa negara, khususnya Belanda di Eropa.
Itu membuat tahun 1990 itu membentuk apa yang namanya.
Nah, ini pemerintah Belanda ini sebenarnya kan tidak ikhlas untuk menyerahkan.
Papua itu kepada Indonesia.
Nah, dia kemudian berusaha agar supaya Papua ini dijadikan.
Masuk di dalam list negara-negara yang tidak berpemerintahan.
Jadi non government territories ya, yang tidak ada pemerintahan.
Tapi tidak bisa, karena apa?
Karena Papua itu adalah negara bagian dari negara kesatuan Republik Indonesia.
Sejak dia merdeka berdasarkan prinsip itu possidetis juris itu, Pak.
Nah, jadi memang dari awal ya banyak pihak-pihak yang menginginkan.
Adanya perpecahan yang terjadi di Indonesia itu.
Dan Anda baca aktornya untuk yang zaman sekarang, zaman kemarin,
Zaman yang dulu seperti kata Anda itu sama-sama saja.
Mereka mereka juga yang kemudian mencoba untuk menggoreng goreng isu ini.
Ada beberapa elemen yang lain, misalnya NGO NGO yang ikut.
Melibatkan diri dalam isu yang ini ya.
Nah, ini berbeda dengan pada waktu tahun 1990 yang semata-mata ikut tangan-tangan.
Dari pemerintah Belanda waktu itu ya.
Oh, jadi sekarang kelompok masyarakat sipil di LSM sendiri internasional.
Banyak juga yang bergerak gitu ya, Pak Duta Besar.
Karena kan masalah pengaruh media sosial ini itu kan mudah sekali diperoleh ya.
Nah, apalagi media sosial ini kan bisa membawa berita yang benar.
Dan ada
Yang tidak benar juga yang disebar keluas.
Saya mau minta indera penciumannya wartawan untuk melihat.
Kalau ada Pak Wiranto tadi mengatakan, Bang Yos juga tadi mengatakan.
Ini ada tangan-tangan internasional yang mencoba obok-obok nih dalam kisruh di Papua.
Seperti apa Anda penciuman Anda?
Dijawabnya lebih asik usai jeda.
kita kembali sesaat lagi
Bagaimana kita membaca adanya tangan internasional, diplomasi internasional, kekuatan internasional.
Yang mencoba memainkan kekacauan ini.
Baik itu menunggangi kekacauannya ataupun memanfaatkan, mengkapitalisasi kekacauan ini.
Untuk goals tertentu di dunia internasional.
Mas Bambang, perspektif Anda gimana?
Kalau saya sih ngelihat sebetulnya levelnya di internasional itu baru level LSM.
Mungkin orang-orang akademis, jumlah akademis.
Dan aktivis ya.
Karena mereka tuh belum mendalami betul sebetulnya masalahnya.
Jadi kalau menurut saya sih belum terlalu, hanya serius karena ada media sosial aja.
Jadi misalnya kalau di PBB masuknya juga masuk LSM lah.
Nggak bisa masuk level negara itu masih jauh.
Karena ya itu tadi beda sekali.
Karena kalau bahkan kalau saya bisa bilang Papua itu masuk Indonesia.
Walaupun harusnya diselesaikan di konvensi meja bundar.
Karena Belandanya yang melanggar janjinya.
Lalu ditekan Amerika.
Akhirnya Indonesia mau nerima loh.
Pertama kali referendum di bawah PBB itu bukan Timor Leste.
Ya, Irian Barat.
Cuma Indonesia menang di situ.
Karena waktu itu seperti sekarang kan di Papua ada sistem noken.
Karena orang Papua dianggap masih banyak yang buta huruf.

dan waktu itu juga nggak mungkin
Mungkinlah orang Papua itu membuat pilihan yang berbeda dengan kepala sukunya.
Bahkan sampai sekarang itu kan.
Jadi waktu itu oke, kepala suku aja yang menentukan pilihan.
Jadi kira-kira ada 1025 kepala suku yang diidentifikasi.
Bikin pilihan aklamasi mendukung Indonesia.
Dan itu di bawah pengawasan PBB.
Di bawah pengawasan PBB.
Disahkan di sidang umum PBB.
Di sidang umum PBB itu tahun 69 tidak ada satupun negara yang menolak.

Mungkin hampir 30 yang abstain.
Jadi Belanda sendiri nggak berani menolak waktu itu.
Jadi kalau Belanda kemudian mempermasalahkan.
Ya itu pasti bukan Belanda pemerintahnya.
Tapi mungkin Belanda di universitas.
Anpo tadi yang.
Tapi yang menarik adalah ini kan ada omongan dari Pak Wiranto segala.
Bahwa kericuhan ini tidak hanya didalangi oleh aktor aktor dalam negeri.
Tapi aktor internasional.
Seberapa masuk akal?
Kalau menurut saya terbalik.
Menurut saya memang ada genuine keresahan ya.
Saya rasa saudara saudara kita di Papua merasa memang ada diskriminasi itu.
Dan itu meledak.
Kemarahan mereka itu kemudian ditunggangi orang orang yang di luar negeri.
Jadi bukan orang luar negeri mengobok-obok.
Jadi peristiwa dalam negeri dikapitalisasi untuk perjuangan.
Realisasi oleh perjuangan mereka.
Mereka justru kalau menurut saya Pak Wiranto salah.
Seolah olah mengklaim mereka berhasil membuat rusuhan.
Sebetulnya mereka nggak punya kemampuan itu.
Tapi memang ada masalah di dalam negeri kita.
Ada yang menurut saya ini masalah politik.
Harusnya ini diselesaikan secara politik.
Nah, yang menarik ini Mas Bambang dan Pak Duta Besar Makarim.
Ini kan kemudian ada ketika eskalasi di Papua meningkat.
Banyak publik Indonesia yang khawatir.
Waduh, ini ada ujung-ujungnya mungkin referendum nih.
Ujung-ujungnya mungkin disintegrasi nih.
Kalau coba begini.
Kalau misalnya Papua yang udah.
Melakukan referendum.
Bahkan lebih dulu daripada di Timor Leste.
Bisa didorong referendum lagi.
Artinya Timor Leste juga bisa dong di referendum lagi.
Masa mau gitu?
Kacau dunia ini.
Dan menurut saya orang Indonesia itu terlalu lebay aja.
Saya bilang apa sih pemberontakan di Papua, menguasai wilayah pun enggak.
Kota dikuasai pemberontak.
Dan sekarang pun ratusan ribu pengungsinya nggak bisa balik.
Karena banyak bom gak meledak di situ.
Itu udah 10.000 yang mati.
Di Papua berapa yang mati?
Jadi secara geopolitik Sebenarnya.
Jadi kita harus terima sebagai negara separatis itu nggak bisa dihilangkan sama sekali.
Bahkan Amerika aja yang mau Alaska merdeka ada.
Di Kanada ada Quebec.
Ini Inggris lebih gila lagi.
Tapi ada yang violent.
Ada yang tidak violent.
Jadi ada asumsi bahwa tangan internasional.
Mencoba atau bermain dalam kericuhan belakangan ini.
itu nggak berdasarkan
Tangan internasional itu di era sekarang nggak bisa berbuat banyak.
Kecuali ada masalah di dalam negeri.
Istilahnya jangan kepala bermasalah.
Dengkul yang digaruk.
Selesaikan masalah dalam negerinya.
Masalah luar negerinya akan selesai sendiri.
Mencoba mengkapitalisasi peristiwa di Papua untuk kepentingan internasional itu iya.
Wah, susah lah.
Mereka akan mengklaim itu.
Karena itu jualan mereka jadi laku.
Anda setuju, Pak Makarim?
Saya rasa begitu ya.
Orang ngobok-ngobok itu kan harus ada dasar hukumnya.
Nah, kalau kita lihat.
Dasar hukumnya kan nggak ada buat mengobok-ngobok.
Karena ini semua kan legal process.
Kalau invisible kan ada bilang istilahnya invisible hand gitu.
Seberapa punya kekuatan mereka untuk menjadi invisible hand?
Seperti invisible hand ya kita bayangkan ketika perang dingin misalnya.
Zaman dulu atau ada super power misalnya.
Gimana Pak Makarim?
Sebenarnya inti dari invisible hand itu ya banyak tergantung kepada kita.
Ya, semakin kita kuat, yang namanya invisible hand itu udah nggak mampu berbuat apa-apa.
Tapi kalau kita lemah, apalagi kita tidak mempunyai cohesiveness yang kuat di antara kita.
Maka itu menjadi makanan empuk buat unsur unsur luar.
Jadi oleh karena itu saya selalu mengatakan bahwa if we handle the issues ya dengan baik di dalam negeri.
Maka masalah itu tidak akan bisa dibakar-bakar di luar negeri.
Ya, jadi kita harus jangan membawa masalah-masalah ke bawah karpet.
Tapi kita harus selesaikan itu satu persatu dengan baik.
Sebelum kita bicara geopolitik ya Mas Bambang.
Seberapa mungkin masalah ini dikapitalisasi untuk goal mereka?
Goalnya tentu saja kita tahu bersama akan referendum dan memisahkan diri.
Seberapa apa yang menjadi kekuatan mereka sehingga ini mungkin dikapitalisasi?
Hanya satu celah dalam hukum internasional.
Yaitu kalau pemerintah Indonesia melakukan pelanggaran HAM berat.
Jadi intervensi internasional itu sekarang hanya boleh kalau ada pelanggaran HAM berat.
Karena kedaulatan atas Papua itu sudah tidak dipermasalahkan secara hukum internasional.
Karena itu yang kita pegang selama polisi dan TNI dan masyarakat kita tidak terprovokasi untuk melakukan pelanggaran HAM berat di Papua.
Tapi kalau saya jadi.
Dan ini pasti dilakukan.
Mereka yang ada di luar negeri berjuang untuk kemerdekaan Papua.
Pasti yang paling penting itu bagaimana memprovokasi terutama militer dan polisi Indonesia untuk melakukan pelanggaran HAM berat.
Di situ kemudian masuk celah.
Di situ killing fieldnya itu di situ celahnya.
Jadi itu pemerintah harus tahu betul ya.
Tapi menurut Anda apa yang perlu diwaspadai dari perjuangan internasional orang-orang atau pihak-pihak atau LSM atau mungkin ada negara yang ingin Papua memisahkan diri?
Teknik gerilya itu paling gampang begini.
Teknik gerilya ya, supaya pemerintah, aparat kita melakukan pelanggaran berat.
Ada aja lah mereka pemberontak yang beneran di situ pada saat kerumunan gini.
Bunuh polisi beberapa atau bakar atau apa.
Terus lari ke kampung orang yang sebetulnya pro Indonesia.
Nanti ini kan polisi sama tentara kan anak muda.
Kalau ada temannya terbunuh apalagi secara keji, dia pengen balas kan?
Dia lihat lari terakhir ke kampung situ.
Kampung itu dibakar, dihancurin.
Nah, di situ masuk.
nah di situ masuk
pelanggaran ham beratnya di situ
nah di situ masuk
Orang kampung situ pun yang tadinya pro Republik.
Kalau dibakar sama tentara jadi anti kan.
Kalau dia lakukan ini berulang-ulang.
Lama-lama kampung yang tadinya cuma satu yang pro kemerdekaan bisa jadi semuanya.
Karena kalau kita lihat dalam rilisnya atau wawancara di majalah Tempo, misalnya Benny Wenda mengatakan hingga saat ini mereka terus berkoordinasi dan mengirimkan pesan-pesan apa yang harus mereka lakukan misalnya.
Misalnya apa yang harus dilakukan.
Hal-hal seperti itu.
Ini kan berarti kan mungkin juga Pak Makarim kalau memang celahnya ada di pelanggaran HAM berat itu memprovokasi aparat, ini kan intrusi ini masuk.
Tapi itu kan bisa sama aja lah, misalnya ISIS dia kirim lewat internet, cara bikin bom, cara daftar gitu.
Tapi kan kalau di kitanya kuat, itu kan nggak ada masalah gitu loh.
Dan kondisinya cukup kuat saat ini Indonesia dalam postur politik internasional.
Saya lihat kalau internasional sangat kuat.
Tapi kalau.
Saya cukup bangga juga lah bahwa kemarin polisi dan tentara nggak terlalu terpancing.
Saya nggak kebayang kalau di zaman Orba ini terjadinya nih.
Wah, itu udah disikat.
Dan itu justru masuk jebakan.
Secara geopolitik gimana posisi postur diplomasi internasional kita?
Kalau kita ketahui kan juga yang ganggu-ganggu kan juga nggak sedikit kan Mas Bambang.
Dulu Pak Makarim katakan ada Belanda, bahkan ada NGO-nya.
Kemudian sekarang ini Pasifik misalnya, diplomasi Pasifik ini penting sekali juga karena Pasifik ada yang secara terbuka.
Bahkan Mas Bambang kita di belakang tadi mengatakan salah satu Vanuatu misalnya.
Konstitusinya menginginkan Papua untuk merdeka.
Ini postur politik luar negeri kita secara geopolitik dalam mengamankan Papua ini gimana Pak Makarim?
Apa plus minusnya dan apa tantangan terbesarnya?
Pertama kali ya kalau kita lihat di dalam decision making di Perserikatan Bangsa Bangsa itu kan banyak berbentuk one country one vote. Ya.
Nah, jadi oleh karena itu jangan.
Kita menganggap bahwa karena negara kecil maka kita tidak terlalu memberi perhatian kepada mereka ya.
Tapi di dalam untuk menghimpun kekuatan di dalam pengambilan keputusan, kita juga harus bisa merangkul negara negara kecil di mana pun yang ada ya.
Oleh karena itu saya melihat bahwa sekarang sudah ada usaha peningkatan hubungan hubungan baik di tingkat pemerintah, baik di tingkat pengusaha, baik di tingkat LSM.
Dan baik di tingkat people to people.
Oke, misalnya apa progres yang paling terasa, Pak Makarim, sehingga kemudian mereka jadi melunaklah hatinya seperti kata Mas Bambang gitu.
Ya, misalnya saja dikala mereka ingin mengembangkan mengenai pertanian, ya, maka ada sumbangan dari pemerintah Indonesia untuk memberikan mereka itu adalah traktor-traktor bikinan Indonesia ke sana itu.
Jadi kalau kita lihat ke Fiji, ke beberapa pulau yang ada di Pasifik ya.
Itu banyak sekali traktor traktor made in Indonesia yang ada di sana.
Kedua juga kita itu selalu hadir di dalam apa yang namanya Pacific Island Forum, PIF ya.
Nah, kita itu malah menjadi ya istilahnya itu sebagai observer. Jadi kita sebagai pengamat tetap.
Jadi mengikuti sidang, ikut hadir pada persidangan itu dan juga diberi kesempatan untuk berbicara. Ya.
Saya pernah dulu mewakili Indonesia di situ untuk menggunakan menggambarkan.
Bagaimana concern Indonesia pada pengembangan pembangunan di Pasifik itu.
Mas Bambang, Anda lihat Pasifik seberapa punya peran dan cukup mengganggu merongrong nih masalah Papua.
Dijawabnya lagi-lagi lebih asik.
Kami akan segera kembali.
Mas Bambang, menarik. Seberapa perlu khawatir kita dengan Pasifik? Seberapa perlu khawatir kita dengan gerakan Benny Wenda misalnya yang ada di Inggris yang terus katanya bergerilya sejak awal tahun 2000-an?
Saya kira kalau Benny Wenda sih dia hanya bisa eksis kalau di Papua ada masalah.
Kalau Papua baik-baik keadaannya, ya nggak laku jualan.

Oleh karena itu dia pasti akan berusaha supaya di Papua selalu ada masalah.
Tapi kan itu bisa di counter oleh keadaan kondisi politik Indonesia yang lebih baik ya.
Kalau menurut saya masalah Papua yang paling utama itu memang harus diakui ada, memang ada diskriminasi terhadap mereka.
Secara nyata atau tidak nyata kan.
Orang non Papua sering kali otomatis mikir Papua tuh bau lah.
Bodoh lah apa.
Padahal orang Papua yang jago-jago banyak.
Pemain sepak bola yang banyak dan sebagainya.
Jadi seperti dulu orang Belanda memperlakukan orang Indonesia juga.
Wah, orang inlander ini bau nggak apa, males dan sebagainya.
Jadi kita harusnya belajar dari kenapa dulu kita minta merdeka dari Belanda.
Itu kita terapkan bahwa Papua ini saudara kita yang setara.
Kalau Pasifik gimana, Mas Bambang?
Kita memang dulu itu, menurut saya dulu itu kita memang agak menyepelekan ya, karena dianggap urusan Pasifik itu urusan Australia.
Sehingga ada satu negara Vanuatu itu kalau ada pemilu, semua partai itu berlomba-lomba untuk siapa yang paling mendukung Papua merdeka gitu ya.
Dan itu kan dimulai sebetulnya hanya karena mereka menerima pemukiman pemain band kita orang Papua yang melarikan diri ke sana.
Tapi ya kita nggak melakukan apa.
Ya, counter lah, sehingga narasi di Vanuatu itu adalah seolah-olah orang Papua itu betul-betul terzolimi.
Sehingga harus kita bantu.
Padahal kalau kita lihat kan orang Melanesia itu paling besar di dunia kan di Indonesia.
Di Indonesia ya dengan Maluku segala kan.
Jadi harusnya kita sendiri, kalau di Indonesia orang Melanesia di Indonesia merasa setara nggak ada masalah.
Itu adalah satu counter yang paling baik.
kalau perlu kita bikin melawan
Kalau perlu kita bikin Melanesian Brotherhood International Conference.
Tapi seberapa punya daya untuk menggerogoti Pak Makarim dan Mas Bambang ini orang-orang negara-negara di Pasifik?
Sekarang ada counter.
Dulu kan Australia itu karena Indonesia belum demokrasi dulu, mereka cenderung dukung aja gitu kan.
Tapi sekarang Cina masuk ke Vanuatu, bahkan sempat walaupun dibantah katanya Cina mau bikin pangkalan militer di sana.
Papua New Guinea sekarang sudah bilang yang dulunya selalu tergantung sama Australia.

tapi sekarang china masuk ke vanuatu bahkan sempet walaupun dibantah katanya china mau bikin pangkalan militer disana

Dan Cina uangnya banyak. Australia sendiri dengan Cina itu bingung.
dana dari cina

artinya akan pindah ke cina
dan cina uangnya banyak

karena seperempat ekspornya itu ke cina

Membuat kehidupan Universitas Australia itu sangat tergantung pada mahasiswa dari Cina.
Jadi secara ekonomi Australia sendiri sudah interdependen.
Nah, kalau diplomat kita pandai.
Di Dengan Pasifik ini.
Kalau kalian macam-macam ya.
Kalau dulu kita manfaatkan.
Dulu kan Kennedy jadi bantu Indonesia.
Gara-gara kalau enggak Indonesia ke Rusia.
Sekarang Indonesia bisa bilang.
Kalau kamu ganggu-ganggu Papua ini.
Kita sided sama Cina aja.
Australia kan mikir berapa kali ya.
Tapi ini kan kita kan harus selalu di antara dua buduk.
Itu kan nggak boleh.
Ada dua pulau ya.
Kita mengayuh di antara pulau.
Nah, jadi kepada junior juniornya Pak Makarim ini.
Bagaimana mengayuh di antara dua karang ini yang.
Memanfaatkan kondisi geopolitik dan geoekonomi yang sekarang masuknya bisa menguntungkan kita ya.
Dan kemudian ini kemudian orang orang seperti Benny Wenda.
Jadi kemudian kartunya jadi semakin kecil dong ya.
Kita bisa tekan misalnya Inggris melalui Cina.
China itu kan super power dibilang ekonomi sekarang.
Bapak-bapak, ada satu hal yang menarik ketika Duta Besar Dino Patti Djalal beberapa waktu yang lalu.
Membuat opini, mungkin kita sudah semua baca.
Belajar dari lepasnya Timur Timur.
Ini menarik, boleh kita tampilkan nggak beberapa cuplikan apa namanya?
Tulisannya supaya kita bisa membaca.
Karena ini mungkin secara tersirat ini menunjukkan bahwa kita harus belajar dari lepasnya Timur Timur.
Supaya kita tidak mengalami hal yang sama dengan Papua.
Kita sendiri sudah mencoba menghubungi.
Duta Besar Dino untuk bisa bergabung bersama kami.
Namun beliau berhalangan untuk bergabung dalam diskusi ini malam hari ini.
Saya bacakan ya, lepasnya Timor Timur juga dibarengi tragedi kemanusiaan yang ditandai kerusuhan, kekerasan, pembunuhan, pembakaran rumah dan gedung, dan ratusan ribu pengungsi.
Ada lagi? Oke.
Mungkin sulit dipercaya sampai sekarang tidak ada satupun kajian komprehensif yang mengulas mengapa setelah sekian lama berintegrasi.
Sebagian besar rakyat Timur Timur akhirnya memilih untuk keluar NKRI.
Silahkan cek di TNI Polri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Dalam Negeri, BIN, Lemhanas.
Tidak ada satupun lembaga negara yang pernah melakukan analisa lesson learned mengenai Timor Timur.
Baik secara individu ataupun kolektif.
Padahal ini merupakan pertama kalinya satu provinsi berpisah dari NKRI.
Mungkin ini bahasa tersiratnya, come on, kita harus belajar sedikit dengan Timur Timur.
Gimana Pak Makarim melihatnya?
Saya rasa ya anjuran untuk memperhatikan dan mempelajari peristiwa peristiwa masa lalu penting ya.
Tapi konteks kasus Timor Leste dengan Papua itu berbeda.
Karena di Timor Leste itu proses integrasinya itu kan sebenarnya bukan dari wilayah Hindia Belanda.
Itu tadinya wilayah Portugis.
Nah, kemudian ada kasus mengenai proses integrasi di mana kita mengatakan bahwa itu atas permintaan masyarakat mereka.
Ada apa namanya deklarasi Balibo.
Yang meminta agar mereka berintegrasi. Ya.
Tetapi mereka Australia dan sebagainya mengatakan bahwa itu dulu merupakan suatu intervensi ya dari Indonesia atau pada mereka.
Tetapi hal itu kalau kita lihat dasar politiknya dulu, dia itu bukan wilayah Hindia Belanda.
Tapi kalau yang Papua ini itu wilayah Hindia Belanda.
Jadi kalau misalnya saja bahwa wilayah NKRI atau wilayah.
Hindia Belanda yang termasuk dari itu adalah Papua.
Jadi road menuju referendumnya itu sangat berbeda jalannya gitu ya, Pak Makarim.
Iya, sangat beda. Menurut saya kalau.
Jadi nggak perlu belajar dari Timur Timur.
Ya begini, saya rasa salah kalau belajar dari Timur Timur dalam hal itu.
Justru harus belajar bagaimana Indonesia walaupun punya posisi sangat kuat.
Waktu itu masih pemerintah Indonesia masih mau mengakomodir.
Ya udahlah, PBB katanya minta ada.
Referendum di Papua.
Ya udah deh kita bikinin referendum.
Dan itu sudah disahkan oleh PBB gitu loh.
Jadi kalau yang menurut saya kalau kita belajar dari mungkin bukan dari Timor Leste.
Kita misalnya belajar kalau ke luar negeri kita lihat di Katalan itu, di Spanyol.
Walaupun kalau referendum dia menang mungkin.
Tapi nggak bisa dapat dukungan internasional.
Karena seluruh dunia internasional mikir kalau yang kayak gini gini kita dukung.
Nanti negara ini kacau balau di mana-mana.
Bahkan yang terakhir sudah tipis sekali, tipis sekali. Karena semua
Semua negara besar itu pasti ada kelompok separatisnya.
Karena kalau kata Duta Besar Dino kan misalnya pasar Timor Timur dibarengi dengan tragedi kemanusiaan yang
Nah, ini saya ada satu yang saya pelajari.
Saya kebetulan ada di Amerika waktu itu ya.
Nah, ini Pak Makarim bisa mengkarena saya.
Sebelum ada peristiwa Santa Cruz.
Posisi Indonesia di luar negeri itu sangat kuat.
Bahkan waktu itu dipikir kalau kita minta ada referendum waktu itu pasti menang kita.
Tapi pelajaran yang paling besar dari situ adalah Santa Cruz itu yang menyebabkan kita kalah.
Lagi-lagi pelanggaran HAM berat.
Pelanggaran HAM berat ketika terpancing pasukan kita pada saat ada anggota PBB lagi di situ.
Terpancing karena ada yang ditusuk tuh.
Letkol Gerhan waktu itu kapten bang.
Anak buahnya marah di kuburan, ngamuk, tembak-tembak semua orang.
Pelanggaran HAM berat.
Nah, pelajaran yang paling penting itu.
Jangan sampai TNI kita, Polri kita terpancing melakukan Santa Cruz lagi.
Karena kalau terjadi pelanggaran HAM berat, walaupun posisi kedaulatan Indonesia di Papua itu kuat.
Ada celah yang bisa dimasukin internasional, yaitu pelanggaran HAM berat.
Road menuju ke sana menurut Anda masih cukup?
Di Hongkong kan dia nggak mau main.
Karena dia tahu kalau dia main keras di situ ada celah internasional untuk masuk gitu loh.
Tapi kan sampai sekarang ya suruh polisi dengan.
Coba di 2 juta loh orang demo di Hong Kong.
Ada nggak yang mati pendemonya atau polisinya?
Nggak ada ya?
Kita yang harus belajar tuh di situ.
TNI Polri kita itu harus diperkuat di situ.
Pak Makarim.
Yang terakhir, bagaimana meyakinkan publik Indonesia bahwa memang Papua tetap aman di dalam NKRI?
Dan usaha-usaha untuk menuju referendum dengan segala prakondisinya tadi yang kita khawatirkan itu tidak akan mungkin terjadi.
Bahwa sampai akan ada titik gerbang referendum itu akan terjadi lagi gitu Pak.
Di masyarakat internasional, ya, masalah yang namanya separatisme itu bukan masalah menarik.
Ya, bukan masalah yang mudah didukung.
Masing-masing negara itu punya kasus.
Even Amerika Serikat.
Texas itu mau merdeka kok.
Alaska juga mau merdeka.
Jadi semua negara itu memiliki kasus-kasus yang berada separatisme.
Jadi kayaknya akan sulit ditempuh melalui separatisme itu.
Nah, tetapi sekarang kan kita sudah sepakat tahun 2005 mengenai apa namanya responsibility to protect. Ya.
Kalau ada kasus HAM di mana kita tidak hati-hati ya.
Kita termasuk melibatkan diri dalam pelanggaran HAM berat, itu ada dasar bagi masyarakat internasional untuk masuk.
Jadi kita harapnya hindarkanlah adanya pelanggaran HAM berat.
Kedua, suburkanlah rasa kebersamaan.
Karena rasa kebersamaan itu kuat kalau kita setara.
Kalau kita tidak setara itu maka rasa kebangsaan itu akan lemah.
Jadi kalau kita lemah rasa kebangsaannya, mudah digoyang-goyang oleh pihak-pihak lain.
Oke, itu yang menjadi pelajaran meskipun masih jauh lah, tapi harus tetap waspada karena pelanggaran HAM berat terjadi itu menjadi celah masuk utama referendum, sesuatu yang mungkin kita takutkan bersama Papua akan bisa lepas dari NKRI. Jadi.
Tapi jangan justru karena takut referendum jadi bertindak keras. Itu malah jadi referendumnya.
Kalau terjadi eskalasi tingkat seperti ini akan kirim pasukan 4 kali lipat lebih banyak lagi, itu mungkin bukan strategi yang tepat dalam mengatasi. Ya, lebih baik.
Kirim, lebih baik kirim ribuan pencinta damai yang akan mengajak.

Terima kasih Mas Bambang, terima kasih Pak Makarim atas perbincangan yang menarik pada malam hari ini.
Panitia seleksi calon pimpinan KPK merekomendasikan 10 nama calon pimpinan KPK kepada Presiden Jokowi.
Siapa saja mereka? Saksikan informasi usai jeda. Tetap bersama kami.